Pemerintah mengkaji penghapusan pajak penghasilan PPh atau kupon atau bunga yang diterima dari surat berharga negara.
Penghapusan pajak itu berlaku bagi bunga obligasi berdenominasi rupiah maupun valuta asing.
Jika hasil kajian nantinya menjurus pada penghapusan, maka pemerintah akan merekomendasikan hal ini ke dalam revisi Undang-Undang tentang Pajak Penghasilan.
Kalau rame-rame minta 720 kan jadi terbentuk harga di market 7.
Itu kan berarti pemerintah nggak untung, sama aja kan. Penerimaan pajaknya dapat, tapi biaya bunga naik.
Nah, itu sedang.
Kita kaji pelan-pelan lah.
Kita mencari instrumen mana yang bisa mendefine bagaimana behaviornya.
Karena kan nggak banyak juga instrumen yang tanpa teks dan pakai teks.
Harus ada data series.